Sejak Kamis pagi, sejumlah peserta aksi mulai berdatangan ke Jalan Kebon Sirih, Menteng, Jakarta Pusat.
Meski akses sudah dipasangi kawat berduri oleh petugas kepolisian, peserta aksi tetap memenuhi kawasan tersebut.
Karena menimbulkan kerumunan, petugas mengimbau peserta aksi yang sudah berkumpul di Jalan Kebon Sirih.
Dengan menggunakan pengeras suara agar membubarkan diri.
Masa yang mundur kemudian menyampaikan orasi di Jalan Wahid Hasyim, Menteng, Jakarta Pusat.
Aksi yang menyebabkan ruas jalan tertutup dan dinilai mengganggu pengendara itu dibubarkan aparat kepolisian serta TNI.
Tadi sisa massa yang tadi sempat kita himbau untuk membubarkan diri.
Ternyata melaksanakan orasi di Jalan Wahid Hasyim sehingga menutup arus lalu lintas.
Ini kemudian pelan-pelan bisa kita himbau untuk membubarkan diri.
Dan sekarang mereka bergerak mundur ke arah Pasar Tanah Abang.
Berdasarkan pantauan di lapangan, peserta aksi
Reuni 212 terbilang tidak terlalu banyak.
Hal ini terjadi karena polisi telah mengantisipasi.
Dengan melakukan penyekatan terhadap peserta aksi di berbagai tempat.
Aksi berjalan damai dan berakhir pada Kamis siang.
Sementara itu, PT KAI Daop 1 Jakarta mengalihkan keberangkatan penumpang.
Dari Stasiun Gambir ke Stasiun Jatinegara.
Pengalihan ini dilakukan karena adanya penyekatan lalu lintas di sekitar Gambir.
Akibat adanya aksi massa reuni.
Ya, mengantisipasi kemacetan lalu lintas yang
Mungkin dapat menyebabkan calon pengguna KA jarak jauh.
Yang akan menuju stasiun Gambir mengalami keterlambatan.
Karena dampak dari rekayasa lalu lintas yang dilakukan.
Untuk beberapa area menuju Stasiun Gambir.
Maka pada hari ini PT KAI Daop 1 Jakarta melakukan rekayasa operasi.
Dengan memberhentikan sejumlah KA keberangkatan Stasiun Gambir.
Di Stasiun Jatinegara untuk dapat melayani naik penumpang KA jarak jauh.
Pengalihan keberangkatan ke Stasiun Jatinegara.
Hanya berlaku hari ini sejak pukul 6.40 menit.
Hingga keberangkatan kereta jarak jauh pada pukul 13.15 menit.
Waktu Indonesia Barat.
Tim Liputan CNN Indonesia.